Saya memiliki perhatian seluruh kementerian dan lembaga terkait.
Yang pertama, jangka pendek.
Dalam jangka pendek, secepatnya harus dilakukan intervensi yang bisa meningkatkan kualitas udara di Jabodetabek lebih baik.
Kemudian juga rekayasa cuaca untuk memancing hujan di kawasan Jabodetabek.
Dan menerapkan regulasi untuk percepatan penerapan batas emisi Euro 5 dan Euro 6 khususnya di Jabodetabek.
Kemudian perbanyak ruang terbuka hijau.
Dan tentu saja ini memerlukan anggaran, siapkan anggaran.
Dan jika diperlukan, kita harus berani mendorong untuk banyak kantor melaksanakan hybrid working.
Mungkin, saya nggak tahu nanti dari kesepakatan di rapat batas ini.
Apakah 752 atau angka yang lain.